Satu jab dilanjutkan dengan straight kiri. Kali ini di sudut putih sang memojokkan Eli. Eli menghindar. Ini kelihatannya. Oh.
Kalau semua petinju-petinju yang di seluruh ASEAN, saya sudah kasih lewat habis semua.
Masuk lagi dari tangan.
Dalam jarak yang dapat kita saksikan pertarungan ronde kedua. Dia kayak ambil dari atas itu dia hook. Itu keras sekali kalau dia kena di sini, jatuh pasti.
Dan emang benar-benar ini petinju, benar-benar petinju alam.
Petinju alam. Dan dia.
Pemegang medali emas Presiden Cup.
Om Eli itu kelihatan garangnya di atas ring, tetapi hatinya lembut.
Bagi saya, Elias Pical adalah salah seorang petinju terhebat yang pernah dimiliki Indonesia. Satu hal
Yang tak pernah terlupa diingatan saya yang saat itu masih duduk di bangku sekolah dasar adalah.
Betapa kala itu Elias Pical menjadi petinju idola dari seluruh rakyat Indonesia.
Prestasinya merebut juara dunia tinju kelas super terbang IBF di tahun 1985 dengan
Mengalahkan petinju Korea Judo Chun melambungkan nama Elias Pical.
Dan membuat nama Indonesia dikenal di dunia.

Kecintaan Elias Pical pada dunia tinju terlihat jelas.

Pernah KO, pukulannya mati kan nggak ada karena kurang ini.

Puk, puk, puk, puk. Saya dipukul.
Muka tuk tuk.
Akhirnya saya punya jadi pesek ini gara-gara.
Pas, kan tangan panjang.
Dia masuk begini.
Jangan, nggak boleh tahan.
Ini nggak bisa, ini nggak bisa gerak.
Jadi atlet, mau jadi petinju harus betul-betul.
Supaya kami bisa berhasil jadi juara.
Di masa jayanya, pukulan tangan kiri Elias Pical memang menjadi momok bagi lawan-lawannya.
Petinju Korea Judo Chun yang saat itu adalah pemegang gelar juara dunia kelas super terbang IBF.
Menjadi salah satu.

Pukulan keras tangan kiri Eli membuat Judo Chun tersungkur KO di ronde ke.
8. Kalau menurut dusun itu nggak ada apa-apa.
Korea gak ada apa-apa.
Menang fisik tapi pukulannya nggak ada.
Meski pertama kali merebut gelar juara dunia dari Judo Chun,
Tapi bagi Eli, Judo Chun bukanlah lawan terberat sepanjang karir.
tapi bagi eli judo chun bukanlah lawan terberat sepanjang kelas
Saja. Kalau semua petinju-petinju yang di seluruh ASEAN, saya sudah kasih.
yang rugby tabiah
Dia masuk itu baru dia pukul.

Tapi kalau kelebihannya Galaxy.
Kita punya lawannya, dia lihat kita sudah lemas bagaimana baru dia serangan.
Karena saya main sama dia, saya serangan dia terus.
Makanya itu saya bilang, aduh, ini kalau pukul dia ini bagaimana?
Pas karena orangnya dia kan muntahi.
Tahan pukul dia.
Makanya terus oh, dia punya kelemahannya di sini, saya pukul di sini kan darah juga.
Tapi dia goyang, tapi dia gak jatuh.
Tapi dia pertahankan, dia tunggu sampai 14 ronde baru dia.
Dia ini, karena dia lihat saya sudah darah sudah pecah-pecah gitu, baru dia bisa serangan.
Dari 26 pertarungannya di atas ring tinju profesional, Eli menderita 5 kekalahan.
Selain saat melawan Galaxy, Eli juga sempat takluk dari petinju asal Republik Dominika, Cesar Polanco.
Namun saat revans, Eli membayar lunas kekalahannya di pertandingan pertama.

Saudara penonton, Cesar Polanco terduduk setelah menerima pukulan tipis dari Alip.
Tapi kalau dari segi kemampuan nih Om, Polanco gimana sih Om?
Menurut Om kan kalau Galaxy tahan pukul.
Kalau Polanco gimana menurut Om?
Kalau pulang itu saya rasa gak ada apa-apa.
Saya bilang tunggu, lepas kembali saya main.
Langsung dia rasa sini sakit.
Pukulan datang tiba-tiba dia nggak tahu langsung ditruk. Satu jab dilanjutkan dengan straight kiri. Tidak berhasil berdiri dan saudara-saudara apa yang terjadi? Elias Pical dinyatakan kembali menang Bung Samsul. Begini.
Kemenangan demi kemenangan yang diraih Eli membuatnya menjadi idola.
Dan sebagai petinju kebanggaan Indonesia,
Dukungan penonton pada Elias Pical saat itu juga sangat luar biasa.
Kemudian itu oleh wasit tadi.
Peristiwa ini sebenarnya.
Tahu Sophan Sophiaan dengan Widyawati?
Artis-artis, aktor-aktor yang lain datang semua.
Untuk menyaksikan Tikal.
Kemudian Istora itu.
Gegap gempita begitu disebutkan Elias Pical.
Sampai elliptical naik ke atas ring.
Begitu teng baru nonton.
Menyaksikan bagaimana pertarungan tersebut.
Ketika itulah stop mengatakan pikal-pikal.
Tetapi ketika Pikal memasukkan pukulannya.
Gemuruh lagi, luar biasa gemuruhnya.
Support untuk S3 utuh.
Harapan rakyat sebagai penonton untuk film.
Betul sekali, karena memang dia berkemampuan.